Selain di tanah air, kemeriahan Ramadan juga terlihat di sejumlah negara.
Termasuk juga negara-negara yang ada di Timur Tengah seperti di Qatar.
Lalu seperti apa suasana semarak Ramadan di Qatar?
Sudah bergabung bersama kita ada Mbak Khalifa Anindita di Doha, Qatar.
Selamat pagi waktu setempat, Mbak Iva.
selamat pagi mas
Selamat pagi, Mas. Ya, alhamdulillah sehat, Mas. Iya.
Mbak Iva, saya ingin tahu terlebih dahulu nih suasana dari Doha sendiri ini.
Dari aktivitas warga seperti apa?
Apakah sudah normal kembali tanpa masker?
Kemudian sudah masuk endemi?
Ya, alhamdulillah sekarang sudah lumayan reda di Qatar.
Karena baru aja kemarin ini kalau nggak salah 4 April.
Pemerintah ngasih tahu kalau kita nggak usah pakai masker di mall.
Tapi sebenarnya ya.
Banyak yang masih pakai.
Aktivitas juga udah mulai balik lagi seperti dahulu.
Salah satunya contoh kalau di Qatar ini ada acara.
Semacam kayak tadi meja rahmat gitu di hotel-hotel.
Di mana kita bisa datang untuk buka puasa.
Dan itu udah balik lagi.
Tadinya udah 2 tahun nggak boleh.
Jadi ya udah lumayan balik lagi.
saya sedikit mau bahasnya
Mbak.
Iva,
Saya sedikit membaca ya riset soal Qatar itu.
Kalau bulan Ramadan atau bulan puasa ini identik dengan bulan begadang.
Betul seperti itu, Mbak?
Karena semua pelayanan publik.
Kemudian aktivitas geliat ekonomi ini juga buka 24 jam.
Seperti itu, Mbak.
Sebenarnya kalau cara begadang itu mungkin di mall-mall kali ya.
Sebenarnya kalau maghrib itu di sini tutup banyak kan.
kalau mal mal itu disini tutup banyak kan
Tutup buka jam 9 pagi atau sekitar jam 10.
Terus buka lagi jam 7 dan sampai jam 12 bukanya.
Dan 2 minggu terakhir ini.
Sekarang kita udah masuk 2 minggu terakhir.
Itu malah ya begitu tidak tutup.
Jadi buka jam 10.
Tutupnya jam 1 pagi.
Itu yang membuat.
Banyak ya, banyak keluar.
Yang membuat tutup begitu lama karena lagi musim panas ya begitu? Ya.
Enggak sih, enggak.
Bukan karena musim panas.
Emang karena Ramadan aja.
Karena Ramadan timingnya beda.
Jadi karena untuk mengakomodasi orang yang mau buka puasa.
Jadi mereka tutup.
Tapi sekarang 2 minggu terakhir Ramadan ini buka, nggak tutup lagi kalau maghrib.
Kemudian yang saya tahu nih Mbak Iva.
Kalau di Doha Qatar sendiri ini kalau apa ya?
Buka restoran atau untuk makanan ini tidak ada ampun.
Harus tutup 3 jam sebelum buka puasa baru boleh buka.
Kalau di Indonesia kan ada toleransi ya.
Bagi yang tidak berpuasa masih ada buka untuk makanan.
Iya, kalau di sini sebelum jam-jam dekat maghrib.
Emang nggak ada restoran sama sekali.
Ada mungkin di makanan yang ready food to go.
Kalau misalnya di Carrefour kayak gitu-gitu.
Banyak supermarket yang udah mempack makanan.
Kalau emang ya karena emang harus makan.
Tapi banyak kan ya, saya tahu teman-teman saya nggak puasa.
Mereka harus siap-siap makanan dari rumah.
Dan di kantor emang boleh makan, tapi ya nggak bisa pesan makanan dari restoran.
Nggak bisa pakai aplikasi ya. Kalau di Indonesia kan kita punya aplikasi nih untuk pesan makanan.
Mbak Iva, kalau puasa di sana seperti apa?
Bedanya dengan Indonesia gimana?
Saya udah lama banget gak puasa di Indonesia.
tapi saya juga bisa puasa di indonesia ya
Mungkin di Indonesia lebih ramai ya.
Kalau dekorasi-dekorasi gitu menurut saya di Indonesia lebih rame.
Kalau di sini mungkin ramainya nanti kalau Eid, kalau udah deket-deket Eid baru banyak dekorasi.
Tapi di sini karena Ramadan itu termasuk bulan yang sangat spesial.
Apalagi sekarang saya merasa karena udah lama banget nggak bisa keluar.
Nggak bisa beraktivitas.
Banyak tempat-tempat yang ngadain acara.
Atau mungkin saya yang sudah lupa kali ya.
Karena udah 2 tahun bener-bener nggak ngerasain Ramadan kayak apa gitu, bisa keluar beraktivitas.
Jadi ya menurut saya sih lebih lebih fokus ke ibadah kali ya daripada beramai-ramai.
Yang patut disyukuri juga oleh warga di sana ketika bulan Ramadan menjelang Lebaran saja ini ada subsidi dari pemerintah ya.
Kalau belanja di pasar-pasar tradisional, harga daging, harga ayam tidak dinaikkan, tapi malah disubsidi, begitu ya?
Harga subsidi saya kurang tahu sih.
Tapi setahu saya nggak ada harga yang sangat berbeda daripada ya biasanya.
Kalau naik-naik harga gitu di sini nggak ada, setahu saya.
Kalau buka puasa dengan
Apa sudah ketemu dengan diaspora atau teman-teman dari negara Indonesia?
Iya, karena di sini komunitas Indonesia tuh sangat kuat.
Saya sekarang di Doha, jadi sini ada komunitas Doha, ada komunitas Al Khor.
Jadi komunitas Wakra di kota beda-beda di sini selalu ada orang Indonesia.
Dan karena ya komunitasnya pasti.
Community selalu ketemu untuk buka puasa sendiri-sendiri.
Tapi saya belum.
Baik, Mbak Iva, semoga puasanya lancar ya sampai hari kemenangan.
Sehat selalu, terima kasih atas waktunya bersama kami di CNN Indonesia News Report.
Ya, terima kasih.